Saya masih mengawal pendaftaran partai politik di KPU Jakarta dan kami akan ajak Anda langsung untuk melihat situasi di gedung KPU Jakarta.
Di mana saat ini ada Wakil Ketua Nasdem Ahmad Ali sedang memberikan konferensi persnya. Kita simak bersama.
Semoga insya Allah apa yang menjadi harapan Partai Nasdem juga diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya penyerahan dokumen pendaftaran partai politik calon peserta pemilu tahun 2024. Hadirin dimohon untuk berdiri. Dan ini adalah penyerahan dokumen pendaftaran dari Partai.
Nasdem kepada Komisi Pemilihan Umum. Dan selanjutnya penyerahan cindera
Terima kasih. Hadirin disilakan untuk duduk kembali.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya kita akan menyimak penyampaian kata sambutan.
Dari Ketua Komisi Pemilihan.
Umum kepada Bapak Hasyim Asy'ari, disilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Yang kami hormati pimpinan pusat Partai Nasdem.
Yang kami hormati rekan-rekan para anggota KPU beserta Pak Sekjen dan jajaran.
Yang kami hormati sahabat penyelenggara pemilu, ketua dan anggota Bawaslu yang berkesempatan hadir.
Pertama-tama marilah kita memanjatkan puji syukur kepada Allah SWT.
Yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmatnya kepada kita sekalian.
Sehingga pada hari ini, hari Senin tanggal 1 Agustus 2022, kita berkesempatan untuk bersilaturahim dalam rangka kepemiluan.
Ibu Bapak yang kami hormati, pimpinan Nasdem yang kami hormati.
Sebagaimana kita ketahui tanggal 1 sampai 14 Agustus tahun 2022 ini.
KPU menggelar kegiatan pendaftaran partai politik calon peserta pemilu 2024.
Dan pada hari ini, hari pertama tanggal
Agustus tahun 2020.
Partai Nasdem menggunakan kesempatan untuk mendaftarkan diri pada hari pertama.
Sebagaimana yang kita ketahui bahwa
Untuk kegiatan pendaftaran partai politik, verifikasi dan seterusnya sampai penetapan.
Kita semua mendasarkan diri pada ketentuan di Undang-Undang Nomor 7 2017 tentang Pemilu.
Dan selain itu juga ada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 55 tahun 2020.
Mahkamah Konstitusi mengamanatkan dalam putusan tersebut bahwa ada.
Tiga kategori partai politik.
Yang pertama adalah partai politik peserta pemilu 2019 yang lolos PT.
Yang kedua adalah partai politik peserta pemilu 2019 yang tidak lolos PT.
Kemudian ketiga adalah partai baru.
Nah, terhadap tiga kategori partai ini juga.
MK mengamanatkan bagaimana perlakuan terhadap kategori partai tersebut.
Yang pertama terhadap partai kategori 1, yaitu peserta pemilu 2019 yang lolos PT.
Yaitu perlakuannya mendaftar dan kemudian verifikasi administrasi.
Kemudian terhadap dua partai yang lain, yaitu kategori partai dua.
Peserta pemilu 2019 yang tidak lolos PT.
Dan partai baru perlakuannya adalah mendaftar.